Presiden Joko Widodo kembali menegaskan ia tidak akan mengintervensi pansus DPR untuk KPK dalam menyelidiki masalah internal KPK.
Pansus hak angket berada di ranah legislatif, bukan eksekutif.
Supaya diketahui ya, Pansus KPK itu wilayahnya DPR, wilayahnya legislatif, itu harus diketahui.
Itu haknya DPR, udah.
Pansus itu haknya DPR, hak angket itu haknya DPR.
Wilayahnya ada di sana.
Kemudian KPK, KPK itu independen.
Saya nggak ingin mencampuri, nanti ada yang ngomong intervensi, ada yang ngomong intervensi, enggak.
Jadi tolong ini betul-betul dilihat.
Wilayahnya ini wilayah legislatif, ini wilayah independen KPK, ini wilayah eksekutif.
Tolong ini dilihat.